Kapolri mempertegas dugaan adanya keterlibatan asing dalam unjuk rasa anarkis di Papua dan juga Papua Barat akhir Agustus yang lalu.
Dalam keterangan pers di Rumah Sakit Bayangkara Jayapura Kamis siang.
Kapolri mengatakan unjuk rasa sengaja dibuat anarkis dan rusuh untuk mendapatkan perhatian internasional.
Usai menjenguk tiga anggota polisi yang dirawat akibat terkena panah dan juga peluru tajam.
Kapolri menyebut Benny Wenda sebagai orang yang bertanggung jawab atas aksi kerusuhan di Papua.
Kapolri menyatakan Benny Wenda sengaja menciptakan suasana tidak kondusif.
Untuk mendapatkan perhatian internasional pada agenda pertemuan tingkat dunia.
Benny Wenda merupakan tokoh pro kemerdekaan Papua yang kini bermukim di luar negeri. Teman wartawan di Papua paham, Benny Wenda main. Ya, mereka ini mau ngejar dalam rangka apa? Mengejar dalam rangka tanggal 9.
Ada apa nama itu rapat di Komisi HAM Jenewa.
Jadi mereka sengaja bikin rusuh segala macam ini biar di sana nanti ada suaranya Papua rusuh.
Tanggal 9. Setelah itu tanggal 23, 24 ada sidang Majelis Umum PBB September.
Di situ nanti semua negara bisa menyampaikan pandangan pandangannya.
Tapi tidak ada agenda mengenai Papua.
Tapi nanti sengaja bola dilempar.
Ada beberapa unsur eksternal, ya, beberapa ada satu dua negara yang sudah didekati untuk supaya nanti mengangkat isu itu.
Supaya nendang, bikin rusuh di sini.